Pak Jajang ngapain di sini?
Bapak teh ngapain ada di sini?
Bapak lagi ngapain di sini? Kita tanya-tanya gini nggak kelar-kelar dong.
Ya, melihat alam lah.
Pak Jajang camping juga?
Bukan atuh, Pak.
Mau beresan. Awas Zara, cepet.
zara kamu bertahan
zara tunggu aku
Zara, kamu.
i song kek
Ada hantu duyung.
Tadi dia tangkep Zara.
Tadi aku ditangkap sama hantu duyung itu.
Gak ada yang luka?
Gak apa-apa kok, Kek.
Cuman aku takut.
Kita lagi berkemah, kek.
Sebaiknya kamu pulang saja.
Di sini tidak aman.
Dan bukan tempat untuk berkemah.
Apalagi untuk anak-anak.
Tapi kata Pak RT.
Sebaiknya kalian pulang saja.
Ini untuk keselamatan semua.
Yaudah kalau gitu.
Aku kasih tahu mami sama Pak RT.
Terima kasih ya, Kek.
Ya, naon itu teh?
Ada hantu putri.
Mau yang mana dulu nih?
Yang serem dulu.
Apa yang deg-degan dulu?
Atau yang menyenangkan.
Satu-satu ini teh.
Suara apa? Ada yang minta tolong dari mana itu ya?
Rafa, Adam, Zara, kalian balik ke camping ya.
Sana, sana. Ayo, Ali. Tolong! Tolong! Tolong! Bapak, kenapa? Kenapa, Pak? Kenapa, Pak? Hah? Kenapa, Pak? Ada apa, Pak Somad? Untung Bapak datang duluan, Pak. Saya ditarik itu sama
Duyungnya serem sekali, Pak. Masa ada hantu duyung, Pak?
Wah, ada apa nih Pak RT?
Pak Somatnya tadi jatuh ke danau. Ya katanya sih tadi ada yang narik.
Bener, Pak. Wah, ini pasti ulah hantu duyung.
Kan tadi juga ada anak-anak diganggu, Pak.
Pak RT, sebaiknya kita jauhi danau ini.
Sepertinya hantu duyung itu merasa
Terganggu karena di sini sudah.
Ya nggak bisa gitu atuh. Kakek Bakti.

Pak Jajang ngapain di sini?
Bapak teh ngapain ada di sini?
Bapak lagi ngapain di sini?
Kita tanya-tanya gini nggak kelar-kelar dong.
Ya, melihat alam lah.
Pak Jajang camping juga?
Bukan atuh, Pak.
Kan saya tinggal di desa dekat sini.
Kapan saya teh RT di sini?
Waduh, RT ketemu RT.
Kolaborasi atau hari gitu mah kita.
Loh, kenapa Bapak teh?
Jangan atuh, Pak.
Kan bagus di sini, view-nya bagus.
Bersih, alamnya juga segar.
Di sini sekarang lagi ada teror.
Tadi juga ada warga mau ditarik masuk ke dalam danau.
Sama hantu duyung.
Tadi Zara juga hampir ditarik hantu duyung.
Perasaan gak enak nih kalau begini caranya ya.
Untuk menghadapi masalah ini.
Bagaimana untuk mengatasinya?
Bapak teh kan dulu.
Sok atuh tulung atuh.
Udahlah, jangan ngomongin masalah dulu, malu.
Kita saling membantu aja lah, Pak RT.
Makasih banyak, Pak, atas bantuannya.
Gimana kalau nanti malam Bapak nginep di rumah saya?
Biar aman gitu, Pak.
Terima kasih, Pak Jajang.
Tapi alhamdulillah kita teh sudah kagok mendirikan tenda.
Jadi udahlah, nggak apa-apa, bismillah aja.
Kalau gitu saya pamit dulu, Pak.
waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh

Jadi dimintain tolong ngadepin hantu duyung kan?
Kamu mah gitu li jahat.
Tolongin atulah kalau ada apa-apa.
Backup ya, Pak Rete ya.
Eh, apa sih kok lari-larian? Ah.
Kenapa? Ada apa?
Mami, tadi di danau ada.
Udah deh. Jangan pada cerita yang enggak-enggak.
Mami tuh lagi kesel, capek gara-gara Pak Rete.
Bukannya bantuin mami masang tenda malah pergi aja ninggalin mami. Kesel deh.
Tau gitu Ali bantuin.
Gini aja, kalau kalian pada mau bantuin mami.
Adam tolong ambilin air ya, Dam.
Tante mau masak nih.
Terus Rafa sama Jara tolong cariin kayu bakar.
Soalnya kalau nggak ada kayu bakar kita nggak bisa masak.
Udah, Rafa, nanti lagi aja, cepetan, nanti keburu malam loh.
Hah, Mami, kan Rafa kan mau cerita.
Ceritanya kalau kita mau tidur aja nanti, ya kan?
Mudah-mudahan gak ada hantu duyung di sini.
Suara apa tuh?
Suara orang nyanyi atau nangis.
Apaan tuh?